Sejumlah upaya dilakukan pemerintah Provinsi Jawa Tengah untuk mengendalikan penyebaran COVID-19.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo memastikan sosialisasi protokol kesehatan terus disampaikan kepada masyarakat.
Serta kapasitas rumah sakit untuk kasus COVID juga dipastikan masih tercukupi.
Pemerintah Jawa Tengah memastikan kesediaan fasilitas kesehatan di rumah sakit yang berada di Jawa Tengah.
Masih memadai untuk menampung pasien COVID-19.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menyatakan.
Pihaknya akan memastikan sinkronisasi data terkait penanganan COVID-19 kepada sejumlah stakeholder.
Ternyata penyamaan data itu persis apa yang di.
Dihadapi oleh teman-teman di sana sama kita sama, artinya butuh sinkronisasi.
Mungkin dengan sinkronisasi kalau semua sudah masuk, Indonesia akan bagus performanya.
Karena data itu ternyata akan mempengaruhi hasil. Salah masuk, salah kelola, salah olah bisa keliru.
Hanya itu saja koordinasinya yang sifatnya lebih teknis, beliau-beliau akan berkeliling untuk melihat yang ada di sini.
Alhamdulillah sih kalau dari checking tempat tidur, ICU, ruang isolasi, Jawa Tengah siap semuanya.
Sejumlah upaya sosialisasi protokol kesehatan dan operasi justisi dilakukan oleh petugas gabungan kepolisian,
Satpol PP, dan Dinas Perhubungan Jawa Tengah untuk pengendalian penyebaran COVID-19 di Jawa Tengah.
Pada operasi justisi di Kota Semarang misalnya.
Bagi pengendara kendaraan bermotor yang kedapatan tidak memakai masker,
Akan diberikan sanksi sosial berupa menyanyikan lagu wajib atau menyebutkan Pancasila.
Kita melaksanakan ini dalam rangka upaya pencegahan.
Dan menghimbau kepada seluruh pengguna jalan roda 2, roda 4 dan masyarakat Kota Semarang dan sekitarnya.
Bahwa kita di sini bukan mencari-cari, namun bagaimana kita di sini mencoba untuk membantu mencegah penyebaran COVID.
Berdasarkan data dari situs corona.jatengprov.go.id.
Data akumulatif hingga
September, setidaknya terdapat 19.210 kasus positif COVID-19 di Jawa Tengah.
Angka tersebut terdiri dari 3.041 kasus aktif,

Dan 1.769 dinyatakan meninggal dunia.
Rio Abadi, Kurnia Yuniarwan, Semarang, Jawa Tengah.